Masih di debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2000.
Pada sesi kali ini, para paslon akan kembali diuji.
Dengan studi kasus, masing-masing pasangan calon akan memilih studi kasus.
Kemudian menanggapi studi kasus dengan durasi 1,5 menit.
Selanjutnya masing-masing pasangan calon akan saling menanggapi selama 1,5 menit.
Jika sebelumnya yang diberikan kesempatan pertama adalah paslon nomor urut 2.
Kali ini giliran paslon nomor urut 1 yang mendapat kesempatan pertama untuk memilih studi kasus.
Saya persilakan paslon nomor urut 1 untuk memilih studi kasus A atau B.
A atau B, bebas. Iya, paslon nomor urut 1, silakan.
A. Kita dengarkan sama-sama, kita simak sama-sama studi kasus A. Gunung Kendeng niku sumbere.
Nek mengke nek enten tambangan.
Kan terus pejah ngoten, Ibu. Nggih, kan mboten.
Damel sorot kangge.
Minum napa mawon nang toya niku kangge.
Baik, saya berikan kesempatan 1,5 menit untuk menanggapi studi kasus yang tadi telah kita simak bersama-sama.
Iya, saya kira ada misinformasi yang berkembang di masyarakat.
Kalau ini dikaitkan dengan penambangan, kalau dikaitkan dengan penambangan, dan kemudian itu mungkin maksudnya video ini diarahkan pada semen di Pati.
Sampai hari ini tidak ada semen di Pati yang berdiri.
Bahkan ketika kemudian ada gugatan dari masyarakat, pabrik semennya memenangkan.
Sampai hari ini, waktu yang dia miliki untuk dia harus mengeksekusi pabrik itu, tambang itu, tidak dilaksanakan.
Maka saya melihat kalau kemudian gambar ini nantinya ditakutkan, tidak akan terjadi sampai hari ini.
Bahkan pada saat kami
Melihat situasi itu kami komunikasi dengan kabupaten karena kabupaten yang pada saat itu memberikan izin.
Kalau konteksnya itu.
Tapi kalau konteksnya secara keseluruhan, maka kita memberikan kepada mereka yang paling simpel saja.
Kebutuhan air petani, satu embung.
Yang kedua, dalam kondisi yang paling darurat yang mereka butuhkan adalah sumur dalam.
Itulah yang bisa dilakukan oleh SDM.
Jadi kalau kemudian harapan dari masyarakat Pati, Pak, jangan sampai terjadi hal seperti itu.
Track itu sudah ada.
Track itu sudah ada, bahkan sudah diproses melalui proses hukum yang ada.
Jadi untuk saudara-saudara petani di kita, itu informasi yang bisa kita berikan.
Jangan sampai video ini menjadi keliru dimaknai karena kondisi yang.
Waktunya habis, terima kasih.
Saya berikan kesempatan pada paslon nomor urut 2 untuk menanggapi, waktunya 1,5 menit.
Dari mulai Anda berbicara.
Yang mengalami kesulitan air tidak hanya penduduk di Pati.
Dan tadi kita simpati pada saudara kita di sana karena di utara sana banyak pesantren yang pada waktu kemarau tidak punya sumber air untuk bersih-bersih sekalipun.
Tapi juga di sepanjang Bengawan Solo dan Serayu ada daerah-daerah meskipun air melimpah di sungai itu tapi sebelahnya kekeringan.
Jadi ada tiga hal yang mesti kita kerjakan.
Nomor satu, meninjau ulang tata ruang yang sudah 10 tahun, hampir 10 tahun, sudah hampir 8 tahun tidak ditinjau.
Yang kedua adalah mengoptimalkan saluran irigasi.
Saya ada satu kasus di Blora di mana Bengawan Solo airnya diangkat dengan pompa, yang semula ratusan hektar sawah itu hanya panen sekali, itu bisa 3 kali.
Itu karena intervensi dari teknologi.
Dan kita bisa mengajak para relawan, kemudian lembaga-lembaga sosial, kalau memang dana pemerintah tidak cukup.
Jadi intervensinya adalah kebijakannya ditinjau kembali, rencana ditinjau kembali, kemudian teknologi masuk.
Kemudian mengajak sebanyak.
Mungkin kelompok masyarakat agar supaya pembangunan Jawa Tengah tidak sekedar urusannya APBD, tapi urusannya semua warga masyarakat.
Masih ada waktu? Akan digunakan? Cukup, baik.
Saya persilakan paslon nomor urut 1 untuk kembali menanggapi, waktunya 1,5 menit dari sekarang.
Untuk air bersih, pemerintah tahun lalu sudah mencanangkan 1.000 embung dan sudah dibangun.
Itu bermanfaat banget untuk masyarakat.
Pesantren pun tahun 90-an Kiai Haji Maimun Zubair itu sudah mengajari kita untuk membuat embung-embung supaya pertanian itu ada air, air bersih.
Inilah peran pesantren menumbuhkan semangat membangun desanya.
Saya bicara dengan Pak Menteri PU.
Kalau ini serius loh ya, ini serius nih. Jangan tertawa lo ya.
Saya bicara dengan Menteri.

Kondisi-kondisi alam yang hari ini terjadi.
Maka
Lima waduk yang diusulkan, alhamdulillah selama periode Pak Jokowi kita didorong sampai 9 waduk untuk Jawa Tengah.
Sekarang semua sudah berproses untuk menyelesaikan persoalan itu.
Untuk menyelesaikan persoalan itu.
Kenapa kita sampaikan ini kepada publik agar publik tahu.
Aliran air itu mesti kita manfaatkan seoptimal mungkin.
Bahkan Jawa Tengah menginisiasi Kongres Sungai yang pertama dan sudah berjalan 3 tahun.
Untuk apa? Memperlakukan sungai ini tidak hanya sekedar untuk air dan kebutuhan teknis.
Tapi ini sumber budaya.
Orang berkebudayaan di situ, mohon maaf, buang air pinggir kali, buang sampah sembarangan gitu kan.
Ini semuanya kita rubah dan sekarang terjadi sekolah sungai di Klaten.
Sekolah sungai di Sukoharjo.
Maka inilah yang coba kita bantu untuk mendorong dari sisi partisipasi masyarakat.
Kembali pada paslon nomor urut 2 untuk menanggapi waktunya.

kembali tadi pada tata ruang
Kembali tadi pada tata ruang.
Kami punya gagasan bahwa pembangunan kawasan yang baik itu mesti dikaitkan dengan lingkaran-lingkaran di mana transportasi tersedia.
Dan di sini kita punya banyak sekali stasiun kereta api.
Ini kaitannya dengan keseimbangan lingkungan. Gitu ya.
Kita punya tempat-tempat di mana kita bisa kembangkan.
Nomor satu adalah tata ruang yang sudah hampir 10 tahun tidak ditinjau mesti ditinjau.
Yang kedua, kita punya 41 sungai besar.
Punya 38 waduk-waduk yang bisa dimanfaatkan.
Tetapi karena sudah lama kita tidak mengoptimalkan pemanfaatan itu.
Maka kemudian terjadi kasus seperti Padi tadi.
Saya punya catatan dari 1.000 embung yang ditargetkan oleh pemerintahnya Mas Ganjar ini baru terbangun kurang dari 20 selama
Tahun gitu.
Sesuatu yang mestinya bisa kita kejar.
Karena sebetulnya bangun embung itu ongkosnya tidak mahal.
Dan kemudian kita bisa libatkan masyarakat supaya tadi cerita-cerita kekeringan tadi bisa kita selesaikan secara mandiri di lingkungan-lingkungan masing-masing.
Tapi intinya adalah tinjau tata ruang, libatkan masyarakat, ajak petani dan ajak masyarakat bicara.
Dan kemudian dengan itu kita bisa membantu mereka menyelesaikan masalah kekurangan air tadi.
Baik, masih ada waktu? Cukup.
Kita berikan aplaus untuk kedua pasangan calon, pasangan nomor urut 1 dan pasangan nomor urut 2.
Selanjutnya saya akan balik, saya akan berikan giliran bagi paslon nomor urut 2 untuk memilih studi kasus A atau B.
Baik, kita akan simak bersama-sama studi kasus B.
Kami nggak butuh rumah bagus yang mewah. Yang penting tempat kami kering.
Dan harapan kita, tanggul yang akan dibuat 2 tahun ini segera dipercepat.
Warga sudah bosan dengan semua ini.
Baik, tadi sudah jelas ya di Pekalongan itu.
Saya berikan kesempatan paslon nomor urut 2 untuk menanggapi studi kasus dengan waktu 1,5 menit. Silakan.
Kelihatannya tadi ada cerita mengenai rob di Pekalongan.
Dan itu dialami oleh beberapa pantai, kota-kota di pantai utara Jawa.
Dan ada dua hal menurut saya.
Nomor satu, kembali kita masih bicara dengan stakeholders.
Menyelesaikan rob itu tidak bisa sendirian.
Tapi kita masih bicara dengan pemerintah pusat.
Dengan pemerintah daerah di bawah.
Dan juga dengan masyarakat sekitar.
Di Unissula sebetulnya contoh kasus yang baik.
Karena ternyata dengan perpaduan antara user, antara pengguna.
Pemerintah daerah, kota kemudian dengan PU itu bisa diselesaikan.
Jadi kita juga akan melakukan yang sama.
Dengan terlebih dahulu berbicara dengan masyarakat setempat.
Saya sempat bicara dengan Bappenas ketika diskusi soal reklamasi di Jakarta.
Yang paling urgent untuk dibangun giant seawall atau tembok laut adalah.
Pantai-pantai Jawa Tengah.
Karena sudah mengalami hal semacam itu.
Tadi sekolah gitu ya.
Kemudian tahun ini pertama kali Pekalongan mengalami rob yang sangat luar biasa.
Ini satu gejala alam barangkali yang mesti kita sikapi.
Dan tadi dengan kita bicara dengan stakeholders.
Kemudian kita berusaha mencari solusi supaya masalah-masalah ini tidak saja diselesaikan di Pekalongan.
Tapi juga di pantai-pantai lain di Jawa Tengah.
Semarang merupakan hal yang harus kita tangani secara khusus karena ini ibu kota provinsi.
Dan makin hari situasinya makin buruk.
Jadi kita akan lakukan itu sebagai satu prioritas ke depan.
Saya berikan kesempatan paslon nomor 1 untuk memberikan tanggapannya.
1,5 menit dari sekarang.
Alhamdulillah kami sudah lakukan.
Alhamdulillah kami sudah lakukan.
Jadi tadi tanggul itu kita cek.
Ke sana kemarin ya?
Sana. Saya ke sana melihat.
Ada tiga segmen yang sedang dibangun.
Dan ini adalah ikhtiar luar biasa dari Kota Pekalongan dan Kabupaten Pekalongan.
Waktu kami mencoba memediasi dua kabupaten kota ini untuk bareng-bareng kita menyelesaikan persoalan rob ini.
Tapi tidak hanya itu.
Sebenarnya ciri di Pantura ada beberapa yang memang punya karakteristik sama secara geologis.
Waktu saya diminta di Rotterdam bicara resilient cities.
Kita sampaikan Caracas sama, San Francisco sama, ini sama.
Pakar dari Unissula kita ajak ke sana.
Untuk kita bicara water management.
Pada saat itulah kita bicara dua cara.
Satu yang sifatnya organik.
Satu yang sifatnya mesti menggunakan teknologi.
Maka tanggul yang sekarang dibuat ini sudah berproses.
Saya hanya minta saja waktu kami di lapangan.
Tolong bantuan Bapak, Ibu, Saudara-saudara semuanya yang ada di Pekalongan yang melihat perdebatan ini.
Bantu kami mempercepat akses bisa masuk materialnya.
Bantu kami nanti mempercepat pembebasan lahannya.
Karena pemerintah sudah siap dalam tiga segmen yang kita bangun bareng-bareng.
Termasuk apa yang terjadi di Semarang.
Yang nanti kita buatkan tol sampai ke Demak.
Dan itu sekaligus menjadi tanggul laut.
Jadi kami tidak akan melakukan.
Kami sudah melakukan soal itu.
Waktunya masih ada.
Silakan paslon nomor urut 2 untuk menanggapi 1,5 menit.
Lagi masih sedikit.
Tata ruangnya sudah dikerjakan di DPRD.
Silakan 1,5 menit dari sekarang.
Hobinya ngelanggar peraturan.
Waktu berjalan terus.
Waktu berjalan terus ya.
Tadi bicara teknologi.
Sekarang saya mau bicara mengenai hulu hilir ya.
Meskipun memang secara sepintas datang dari laut.
Tapi sebetulnya ada urusannya dengan pengelolaan hulunya juga.
Karena itu peninjauan tata ruang menjadi penting.
Bagaimana membangun kawasan dengan memperhatikan keseimbangan lingkungan.
Kalau kita biarkan.
Kabupaten-kabupaten kota membangun dengan caranya sendiri.
Maka kasus seperti ini akan muncul di mana-mana.
Di gunungnya, di bukitnya itu ditebang.
Air tidak punya resapan yang baik.
Kemudian gelontor ke hilir.
Kemudian ditimpa dengan rob dari laut.
Maka daerah-daerah pantai akan kasihan.
Karena itu kita akan selesaikan.
Dengan cara menengok satu pendekatan terpadu.
Dari hulu sampai ke hilir.
Dan dengan itu.
Memang memerlukan koordinasi dengan para bupati, para wali kota.
Karena kewenangan gubernur ada batasan.
Kemudian kita yang harus bicara adalah dengan para pemilik kewenangan.
Di level kabupaten dan kota.
Saya kira itu sebagai tambahan.
Saya berikan kesempatan.
Paslon nomor urut 1 untuk menanggapi kembali.
Waktunya 1,5 menit.
Sorry, saya pikir 4 detik tadi cukup.
Saya mengundurkan diri dari DPRD, Mas Dirman.
Pemerintah Jawa Tengah sudah mengusulkan Perda RT RW itu lebih awal.
Zonasi juga sudah kita bahas.
Artinya kita peduli.
Akan tetapi kita masih nunggu dari pemerintah pusat.
Harmonisasi sinkronisasi regulasi sudah berjalan.
RT RW sudah dilaksanakan.
Bahkan kita sangat ketat sekali ketika usulan-usulan dari kabupaten harus diberikan.
Silahkan dicek di DPRD.
Rob itu satu land subsidence yang cukup tinggi.
Intrusi air laut itu mesti kita cegah.
Bangunan di atasnya mesti kita kurangi.
Sumber air tanah harus dikurangi.
Saya terima kasih beberapa kabupaten kota termasuk Kota Semarang.
Sudah punya perda.
Untuk mengatur bagaimana penggunaan air tanah.
Karena inilah yang membuat land subsidence itu tinggi.
Maka desain besar kita sebenarnya sudah ada.
Tinggal kita mendekati masyarakat, apakah nanti mereka setuju.
Kalau tidak nanti cerita seperti reklamasi di DKI.
Kita mesti melakukan pendekatan kultural.
Pendekatan sosial kepada masyarakat.
Untuk mereka bisa bersepakat.
Maka tindakan engineering ini akan berdampak kepada pemeliharaan yang panjang.
Maka yang sifatnya organik.
Tidak membangun sembarangan.
Ini yang kita edukasi kepada masyarakat.
Mudah-mudahan bisa menyelesaikan masalah itu.
Kita berikan aplaus untuk dua pasang calon.
Nomor 1 dan nomor 2.
Pada Pilgub Jawa Tengah 2018.
Saya akan segera kembali dengan sesi berikutnya.
Yakni sesi bertanya antar pasangan calon.
Pilgub Jawa Tengah 2018 akan segera kembali.